Berdandan ala horor dengan suara cekikikan dilakukan Lia Afidah, penjual papeda keliling.
Sebelumnya, Lia berjualan papeda keliling sekolah. Namun karena pandemi, ia memutar otak dengan
Berjualan keliling kampung, namun menggunakan kostum horor ala kuntilanak seperti ini.
Kuntilanak. Kuntilanak nggak takut ya? Tidak. Suka dengan yang jual berarti? Suka. Suka, sering beli ya?
Berapa kalau beli biasanya? Dua. Warga pun merasa terhibur dengan cara kreatif Lia dalam berjualan.
Lia mengaku dengan berpenampilan menggunakan kostum horor seperti ini.
Meningkatkan penjualan papedanya. Kaget sih, dikira nakut-nakutin. Kalau pakai gituan.
Nggak ada yang jajan, oke. Tapi nggak tahu kenapa kok malah Justru banyak yang datang. Justru banyak. Pertama.
Mau lihat bakule ya, penjualnya kok aslinya cantik kok saiki tambah serem, pada takut.
Tahu-taunya pada jajan dan minta foto sih. Alhamdulillah terhibur sih semuanya.
Ia berharap apa yang ia lakukan selain dapat meningkatkan penjualan dagangannya, juga mampu.
Menghibur warga, khususnya anak-anak di masa pandemi seperti ini. Robi Bernardi, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.